Buat apa, Bos? Cari tahu aja. Kamu baik-baik aja kan, sayang? Hmm? Ada papa, ada mama di sini. Kamu bisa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
Nino bilang dia udah gak mau bicara lagi sama aku.
Aku salah apa?
Kenapa Nino tiba-tiba bersikap kayak gitu?
Bukannya waktu itu dia bilang mau bersikap lebih baik ke Elsa demi anak di kandungan Elsa.
Ada apa ini?

Makanya dia kayak gitu sama kamu. Tapi dia bilang ke aku katanya hidupnya hancur gara-gara aku.
Aku tuh salahnya di mana?
Kamu harus tenang, udah jangan nangis nangis ya.
Mama janji ya sama aku, Nino jangan ngomong kayak gitu lagi.
Bilangin aku gak kuat.
Aku gak kuat kalau kayak gini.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
Aku gak kuat. Iya.
Aplikasi investasi.
Reksadana online. Buka.
Investasi.
tunggu apa lagi
Apalagi, saatnya berani mulai investasi sekarang.
Elsa baru dihukum sebentar tapi udah masuk rumah rehab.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
Nyaman sekali hidupnya setelah bikin Andin bertahun-tahun di penjara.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
Berhenti dulu dong.
Ya, menepi dulu ya. Ini saya mual. Saya
Ya, menepi dulu ya. Baik, Bu. Itu kenapa mobilnya Andin menepi di sebelah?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
Kalau orang-orang Iqbal datang nyerang kalian gimana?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

Nino tuh bener-bener keterlaluan deh, Pak. Dia sebenarnya maunya apa sih? Kenapa dia jadi mempermainkan Elsa kayak begini?

aku gak tahu
aku gak tahu
Nino sudah memutuskan untuk bersikap baik sama Elsa.
nata masih begini aja dia
Masih begini aja dia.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
Jangan sekarang. Kamu masih emosi.

Lebih baik sekarang kita sama-sama nurunin emosi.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

Kalau kamu gak mau anterin aku gak apa-apa.

Aku akan pergi sendiri untuk ketemu sama Nino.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
Iya.
Karena Elsa masih butuh Nino untuk sembuh.
Saya punya tugas buat kamu.
Coba cari tahu tentang latar belakang keluarga dan beberapa pasien.
Pusat Rehabilitasi Harapan Kasih.